Bagus ya, Ma.
Agak diturunin kanannya dikit.
Mama cantik banget.
Rena lebih cantik daripada mama.
Kok ditutup? Iya, bentar, bentar, bentar. Bentar lagi Ncus buka.
tadi aku lihat
proyek pen propaganda

saya akan lindungi kamu disini

Nungguin kamu di sini.
Kamu kenapa sih?
Kan kamu yang meluk saya.
Cuma masih trauma aja sama api, Mas.
Kamu ingatkan kejadian dulu.
Pas rumah makan papa kebakaran.
Pada saat itu aku benar-benar.
Karena api begitu besar.
Aku hampir aja kehilangan sosok seorang yang benar-benar aku cintai.
mas bangun mas
Aku
demamnya gak parah
Ngapain kamu di sini?
Aku mau ngecek doang, Mas.
Katanya kamu demam.
Kata siapa saya demam?
Gak usah ngarang deh.
Udah sana keluar.
Aduh, Al, Al.